Kementerian Kesehatan mengaku telah mendapatkan informasi mengenai dugaan kebocoran data sertifikat vaksin Presiden Joko Widodo.
Sebagai langkah antisipasi, Kemenkes telah menutup akses data presiden serta pejabat lainnya.
Hanya saja Menkes tidak menjelaskan lebih lanjut terkait keamanan data warga lainnya.
Meski telah bocor, pemerintah melalui Menkominfo menyatakan data di aplikasi Peduli Lindungi tetap aman.
Data itu tersimpan di pusat data Kementerian Kesehatan.
Nah, memang tidak nyamannya itu banyak, bukan hanya Bapak Presiden saja.
Tapi banyak pejabat-pejabat juga yang NIK-nya itu sudah jadi tersebar informasinya keluar.
Kita menyadari itu, nah sekarang kita akan tutup untuk beberapa pejabat yang sensitif.
Yang memang beberapa data pribadinya sudah terbuka, itu akan kita tutup.
Sementara Polda Metro Jaya menangkap tersangka pembobolan data yang mengakses aplikasi Peduli Lindungi.
Dari 4 orang yang ditangkap, satu orang adalah pegawai di Kelurahan Muara Karang, Jakarta Utara.
Dalam keterangannya kepada wartawan Jumat sore, polisi mengatakan modus operandi yang digunakan adalah
Mengakses secara ilegal data kependudukan.
Setelah mendapatkan nomor induk kependudukan atau NIK.
Para tersangka memanfaatkannya untuk membuat sertifikat vaksinasi palsu.
Mereka menjualnya seharga Rp300.000 hingga Rp500.000.
Sertifikat vaksinasi palsu yang dijual tersangka juga terkoneksi.
Dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Mereka menjualnya melalui jejaring sosial Facebook.
Setelah mendapatkan akses ke nomor induk kependudukan,
Kemudian yang bersangkutan membuat sertifikat vaksin.
Dengan memanfaatkan password dan username Piker yang juga dia ketahui.
Karena dia bekerja di sebuah kelurahan tersebut.
Para tersangka memanfaatkan situasi ketika
Sertifikat vaksinasi menjadi salah satu syarat untuk melakukan perjalanan dan kunjungan.
Mereka akan dijerat pasal tentang informasi dan transaksi elektronik.
Dengan ancaman hukuman hingga 6 tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.